Jumlah daerah di Jawa Barat diterjang angin puting beliung.
Dalam video yang direkam warga, angin puting beliung melanda daerah Pamarican, Ciamis, Jawa Barat.
Berdasarkan data BPBD Kabupaten Ciamis,
Sebanyak 322 rumah dan fasilitas umum termasuk jembatan gantung rusak akibat puting beliung.
Sementara itu di Kota Banjar, dua buah kandang berisi ribuan ayam pedaging roboh tertimpa tiga buah pohon besar.
Akibatnya 500 lebih ayam yang baru berusia 36 hari tertimpa reruntuhan bangunan.
Akibat peristiwa ini, kerugian yang dialami peternak mencapai 10 juta rupiah.
Masih di Jawa Barat, angin kencang turut memporak-porandakan belasan rumah dan sebuah tempat wisata di Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Bogor.
Tidak ada korban jiwa akibat peristiwa ini, namun lebih dari 20 rumah di tiga desa mengalami kerusakan parah dan sedang.
Pada Minggu pagi, puluhan warga dan petugas BPBD terus
Sisa puing bangunan serta memotong belasan pohon yang tumbang ke jalan.
Bencana angin kencang ataupun puting beliung memang perlu diwaspadai untuk meminimalisir dampak yang terjadi.
Berikut tips aman saat terjadi angin puting beliung yang dilansir dari Pusat Krisis Kesehatan Kemenkes RI.
Saat terjadi angin kencang, segera cari tempat berlindung yang aman.
Jangan berlindung di bawah pohon besar karena pohon bisa saja rubuh terkena terpaan angin, dan tetap lindungi kepala Anda dengan lengan.
usahakan jangan berlindung
Jangan berlindung di bawah jembatan atau jalan layang.
Dikhawatirkan angin dapat meruntuhkan bangunan tersebut.
Hindari berkendara saat terjadi angin kencang.
Dan terakhir, waspada terhadap benda-benda yang diterbangkan angin puting beliung karena dapat mengakibatkan cedera yang serius.
Sejumlah tips tersebut bisa Anda lakukan saat terjadi angin puting beliung.
Namun ada baiknya Anda selalu memperhatikan gejala alam saat cuaca buruk, sehingga dapat mengantisipasi terjadinya hal yang tidak diinginkan.
Tim Liputan CNN.